Video yang menunjukkan pengendara Jeep mewah kabur setelah menyerempet mobil lain saat menyalip dari bahu jalan menjadi viral di media sosial.
Peristiwa yang terekam melalui kamera dashboard yang dipasang di dalam mobil korban ini diketahui terjadi di exit tol kilometer 25 Mampang Prapatan, Jakarta Selatan pada Selasa pagi 18 Juli.
Dalam video terlihat awalnya korban mengambil jalur lambat lantaran hendak keluar di exit tol kilometer 25 Mampang Prapatan.
Namun secara tiba-tiba, Jeep berkelir oranye menyalip dari sebelah kiri alias bahu jalan dengan kecepatan tinggi.
Sejurus kemudian terdengar bunyi benturan yang diduga sisi belakang jeep menyerempet mobil korban.
Korban sempat mengejar pengendara jeep dan memintanya berhenti.
Namun pengendara Jeep ini tidak menghiraukan dan memilih tancap gas tanpa.
Mau menyelesaikan masalah.
Bahu jalan tol memang kerap digunakan pengendara yang tidak bisa bersabar ketika jalan sedang padat.
Bahu jalan yang terlihat lebih lengang dibandingkan jalur utama dijadikan pilihan untuk mendahului kendaraan di depannya.
Namun bahu jalan bukanlah jalur yang disediakan untuk menyalip, apalagi sampai mengebut di jalan tol.
Dalam peraturan pemerintah.
Pemerintah Nomor 15 Tahun 2005 tentang jalan tol dinyatakan bahu jalan tol hanya boleh digunakan dalam beberapa keadaan tertentu.
Seperti kendaraan yang mengalami kerusakan dan keadaan darurat.
Jika melanggar aturan ini, pengendara diancam hukuman pidana paling lama 2 bulan atau denda paling banyak Rp500.000.